Pasca kebakaran yang melanda Gedung Apra Sejarah pada Sabtu malam kemarin,
Polisi memperketat pengamanan di area Museum Nasional Gambir, Jakarta Pusat, Minggu pagi.
Sejumlah personel kepolisian melakukan penjagaan di sekitar lokasi museum.
Selain melakukan penjagaan,
Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri juga tengah melakukan olah TKP di area Gedung Museum Nasional.
Olah TKP hingga pengumpulan bukti-bukti dilakukan di sekitar lokasi gedung A yang terbakar.
Pihak Museum Nasional Mahendra menjelaskan.
Ruangan yang terbakar di gedung tersebut berisi benda prasejarah yang sebagiannya adalah replika.
Saat ini pihak museum masih fokus pada pengamanan cagar budaya.
Dan telah membentuk tim internal dan bekerjasama dengan Puslabfor.
Hal ini guna melakukan investigasi lebih lanjut terkait identifikasi jumlah kerugian dan kerusakan.
Hingga daftar barang bersejarah apa saja yang terdampak.
Gedung A, nah ini gedung A ini.
Ini gedung utamanya.
Yang kedampak itu, jadi gedung A itu ada 21 ruangan.
Yang terdampak adalah 6 ruangan.
Lainnya tidak.
Kemudian apalagi gedung B dan gedung C.
Kebakaran yang menghanguskan sebagian bangunan Museum Nasional terjadi pada Sabtu pukul 8 malam.
Empat ruangan di Gedung A Museum Nasional habis terbakar.
Museum Nasional Indonesia sendiri terbagi.
Menjadi tiga bagian.
Ada gedung A, B, dan gedung C.
Gedung A digunakan untuk ruang pamer serta penyimpanan koleksi artefak dan benda prasejarah Indonesia.
Hingga saat ini, belum diketahui berapa jumlah artefak yang terbakar.
Gedung A prasejarah.
Kita lihat dari kerugian yang kami tahu, yang terbakar itu ada 4 ruangan.
Empat ruangan di gedung A.
Ada di sayap kanan dua ruangan.
Di sayap tengah atau tepatnya di tengah.
Ada dua ruangan yang memang di sana ada tempat penyimpanan dan juga ruang tunggu.
Kondisi dari 4 ruangan tersebut atapnya memang roboh. Ya.
Kalau kita lihat dari material yang cukup mudah terbakar.
Menteri Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi Nadiem Makarim yang terjun langsung saat proses investigasi memutuskan.
Memprioritaskan beberapa artefak yang masih bisa diamankan setelah peristiwa kebakaran terjadi.
Jadi mungkin pertama prioritas.
Utama kita sekarang adalah sebenarnya menyelamatkan sebanyak mungkin artefak-artefak dan benda-benda bersejarah yang ada di dalam ruangan-ruangan yang terdampak oleh kebakaran itu.
Itu adalah prioritas utama kami.
Jadinya kami telah berkoordinasi.
Jadi kami membuat tim gabungan ya antara tim museum dan pakar-pakar museum yang akan bekerja sama dengan aparat kepolisian dan juga aparat pemadam kebakaran.
Untuk memastikan bahwa benda-benda tersebut.
Bisa kita catat apa kerusakannya dan juga bisa kita amankan bagi yang masih bisa diamankan.
Petugas menduga kebakaran disebabkan oleh korsleting pada bangunan non-permanen atau bedeng pekerja proyek dengan api yang merembet ke gedung permanen A.
Namun pihak Museum Nasional menyatakan akan mengerahkan tim gabungan untuk melakukan investigasi penyebab kebakaran dan untuk menginventarisir benda-benda bersejarah yang ada di Museum Nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.